Para pedagang tempe di Pasar Senen Jakarta Selasa pagi terpaksa menaikkan harga jual tempe sebesar Rp2.000.
Dari harga awal Rp8.000 naik menjadi Rp10.000 per potong.
Para pedagang juga mengurangi bahan baku pembuatan tempe dari 1 kg menjadi 800 gram kacang kedelai.
Cara tersebut ditempuh para pedagang demi mengurangi mahalnya harga produksi.
Salah seorang konsumen mengeluh dengan adanya kenaikan harga tempe.
Kendati mahal, ia mengaku tak bisa beralih ke bahan pokok lainnya lantaran tempe masih menjadi menu favorit.
Ya gimana ya, kita juga maunya sih jangan sampai naik ya.
Cuman ya kita mau nggak mau kita harus beli, walaupun keadaan naik juga.
Kenaikan harga kedelai juga berdampak terhadap perajin keripik.
Tempe di Jombang, Jawa Timur.
Imam Kalimi, perajin keripik tempe yang sudah menggeluti usahanya selama 20 tahun ini,
Mengaku kesulitan akibat kenaikan harga kedelai.
Warga Desa Ceweng, Kecamatan Diwek, Jombang ini mengatakan harga kedelai dari semula Rp6.500.
Kini naik menjadi Rp9.500 per kilogram.
Imam mengaku harga kedelai impor yang digunakan sebagai bahan baku keripik tempe.
Ini merangkak naik sejak bulan November 2019.
Untuk mensiasatinya, ukuran keripik tempe pun diperkecil dari diameter 10 cm menjadi 8 cm.
Selain itu, harganya pun dinaikkan dari Rp10.000 menjadi Rp12.000 perbungkusnya.
Ini dampaknya ya sangat terasa, Mas. Soalnya harga deli sekarang 9,5.
Pertama itu dulu rata kalau normal itu.
6,5. Sekarang dampaknya ya terasa sekali, tiap hari naik, naik, naik.
Terus penjualan ini ada corona juga agak nurun, tapi alhamdulillah ini masih ada yang minta permintaan ini.
Pak, untuk mensiasatinya bagaimana, Pak?
Saya kalau mensiasatinya ya saya naikkan harga dikit, saya bilangin konsumennya ini harganya dele naik.
Terus nanti keripiknya saya agak kecilin dikit.
Sejak sudah ada bulan.
Pak, kalau ini semakin naik terus, dampak terburuknya apa, Pak, ini?
Dampak terburuknya ya libur Pak saya.
Sebelum mengalami kenaikan dalam sehari.
Imam mengaku menghabiskan 50 kg kedelai untuk bahan baku keripik tempe.
Tim Liputan CNN Indonesia.